Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memeriksa pemilik PT Ayodia Multisarana Kiagus Emil.
Ia diperiksa terkait kasus dugaan gratifikasi jasa konsultasi bisnis asuransi dan juga reasuransi oil dan gas pada PT Jasindo.
Pemeriksaan terhadap Kiagus Emil ini dilakukan KPK untuk mendalami peran mantan Direktur Keuangan dan Investasi PT Jasindo Solihah.
Perkara ini merupakan pengembangan perkara mantan Direktur Utama PT Jasindo, Budi Cahyono, yang telah lebih dulu masuk ke persidangan.
KPK juga menduga Kiagus menerima uang sejumlah 1,3 miliar rupiah sebagai upaya lobinya agar PT Jasindo menjadi leader konsorsium penutupan asuransi proyek dan aset BP Migas KSSK tahun 2019 hingga
Sedangkan mantan Direktur Utama PT Jasindo,
Budi Cahyono diduga menerima 6 miliar rupiah.
Uang ini merupakan pengeluaran fiktif yang dilakukan oleh Budi Cahyono dengan pura-pura menyewa agen asuransi terkait proyek konsorsium.
Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK juga kembali mendalami perkara kasus dugaan suap pajak tahun 2016 hingga 2017 pada Direktorat Jenderal Pajak.
KPK memeriksa Kepala Sub.
Direktorat Kerjasama dan Dukungan Pemeriksaan pada Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan, Dandan Ramdhani.
Dalam pemeriksaan kali ini, Dadan Ramdhani diperiksa dalam kepastiannya, kapasitasnya sebagai tersangka.
Dadan telah menjalani penahanan sejak 13 Agustus 2021.
dan dandan ramdhani dalam kasus ini diduga bersama sama mantan ditjen pajak angin prayitno
Dadan Ramdhani dalam kasus ini diduga bersama-sama mantan Ditjen Pajak Angin.
didan ramdhani dalam kasus ini diduga bersama sama mantan ditjen pajak angin prayitno
7,5 miliar rupiah dan 2 juta dolar Singapura yang merupakan fee atas rekayasa jumlah kewajiban pembayaran pajak.